Debit air Sungai Citarum dan Sungai Cibeet hingga Rabu pagi belum mengalami penurunan.
Air luapan kedua sungai tersebut terus masuk ke permukiman warga di Desa Karangligar, Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Emang rumahnya udah kerendam?
Udah se apa? Dahi.
Udah banyak sih, Pak.
Ribuan ada ya?
Iya, ribuan, udah ribuan.
Ini dari jalan ini aja rumah kita udah ada 2 meter lah.
Itu kedalamannya.
Airnya sendiri dari mana sih?
Kalau air mah dari Cibeet.
Ini yang sebelah ya.
Debit air yang terus meningkat membuat sejumlah warga yang rumahnya terendam lebih dari 1 meter terpaksa mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Mereka pun turut membawa barang berharga seperti televisi, pakaian, dan juga surat-surat berharga lainnya.
Namun ada juga beberapa warga yang memilih bertahan.

Menurut mereka lebih nyaman di rumah sendiri tanpa harus berdesak-desakan dengan pengungsi lain.
Jadi kalau di sana asana agak kurang enak gitu.
Kalau di sini enakan.
Pengen kencing ya enak.
Jadi pilih tinggal di sini aja ya Pak?
Iya gitu, amanan di sini dah gitu.
Nggak takut nih Pak, air terus naik Pak? Nggak.
Kalau naik mah ya takut.
Hingga Rabu pagi, ketinggian air yang merendam ribuan rumah di Desa Karangligar ini mencapai 3 meter.
Tariana, Karawang, Jawa Barat.